Kalah daripada Haikal mancingnya. Pancingan kita tuh harus.
Pengen nanya, emang kalau pancingan super.
Caranya? Yaudah ikut aku. Yuk. Oke. Ini Lukman enak duduknya. Aduh. Astagfirullah. Ayo.
Tidak ada mangga.
Karena sudah malam.
Mendingan besok aja.
Masak, masak tempe banyak buat anak santri. Yang penting sehat, 4 sehat, 5 sempurna.
Aku duluan. Ya Allah, ya berenang berenang.
Banget gangguin orang lagi masak aja ya. Ya ilah ilah, bagaimana ya?
Siapa nih yang berisik-berisik? Ayo, siapa, siapa? Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Pakde. Pakde ngapa ya? Pakde. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, Pakde, maafin saya ya. Ini juga karena kepaksa.
Yang nyiram siapa?
Siapa yang nyiram Pakde? Siti. Kenapa Pakde disiram? Pakde pingsan tadi. Ya Allah.
Dengar dari dalam pada berisik-berisik.
Astagfirullahaladzim. Anak-anak tadi ngambil bambu positif. Itu kan buat ngambil mangga. Ilah ilo pade.
Tibang galah aja juga sampai pada begitu, pada berantem, pada berkelahi, kagak boleh.
Sampai menguras konsentrasi saya sedang memasak.
Syukurin ya, itu akibat yang paling pas, yang paling pantas untuk tukang bikin onar untuk.
Biang rusuh. Aduh, Ustadz, saya dibikin apa ngejengkang begitu, Ustadz. Ya Allah, lumayan banget.
Mau dicobain, Ustaz? Enggak, Ustaz. Ustaz, saya juga sakit, Ustaz, merah ini, Ustaz, merah. Lagian kalian tuh malam-malam pada ngapain sih ribut-ribut? Nah, pakai bau bambu.
Segala lagi. Ayo pada ngapain? Kita mau bikin pancingan, Ustaz. Besok mancing, aduh. Kita.
Maksudnya kalian? Apaan? Orang pancingan yang nemuin pertama aku, yang ambil aku. Maaf ya Ustadz, yang
Paling bener itu pertama kali lihat itu kita ya.
kalau udah untuk bikin pancingan ya nanti dibantu sama usahanya juga usah ritual ya nah
Terus bambu ini nanti kita bagi sama rata biar adil.
Ya udah, sekarang kita bikin pancingan sama-sama ya.
Tapi sebelum itu, Ustadz pengen kalian salaman dulu.
Sebagai tanda kalian sudah berdamai.
Salamannya susah banget sih.
Ya, udah gitu bener.
Udah, ini Ustadz yang bawa ya bambunya ya.
Sakit nih.
Saya udah ngomong berkali-kali.
Udah ngapa redoin aja.
Jangan sampai nangis kayak begitu.
Itu kan bambu buat ngambil mangga buat positif.
Jangan pakai dimasalahin.
Banyak di pasar.
Terus juga ada di pohonan orang.
Gampang tinggal nyengket doang.
Mangganya udah mateng masalahnya itu.
Udah, Pak, udah.
Banjir nih dapur saya nih.
Lagi seneng ya ketawa-tawa gitu.
Lagi nulis skripsi tuh.
Nanyain bambu, Pak Ustadz.
Kayak anak kecil aja.
Bambu tuh gampang.
Kita tinggal ke kebun.
Atau kalau nggak ada.
Itu kan babunya.
Saya capek-capek bersihin.
Pak Ustadz dari mana sih?
Ini Pak De.
Kita tuh abis bantuin anak-anak.
Bikin pancingan dari bambu.
Itu bangku saya.
Mau saya diambil anak-anak.
Kami minta maaf ya Pak De ya.
Sama anak-anak kami minta maaf, Pak De.
Mungkin anak-anak nggak tahu kalau itu.
Semuanya gara-gara Ustadz Ridwan.
Waktu anak-anak bawa bambu itu, saya sudah curiga tuh.
Saya tanya, ini bambu ada yang punya nggak?
kata ustadz ridwan udah gak usah banyak tanya
Udah langsung kita belah belah aja.